Tidak menjadi pribadi yang dulu saja.
Itu juga sudah suatu amanah.
Dan untuk masalah kepengurusan pesantren.
Saya kira mungkin kita bisa carikan Fatin calon suami.
Dari mana kalian?
Dari mana kalian?
Jawab yang jelas, dari mana kalian?
Dari ini, Bang.
Kertas surat saya hilang.
Kalian yang ambil.
Saya kasih ke pesantren, Bang.
Saya titipin ke Kak Fatin.
Kalian berani banget.
Berani kalian ngambil apa yang bukan hak kalian.
Sejak bapak abang meninggal.
Abang selalu kelihatan murung.
Siapa tahu aja Kak Fatin bisa menjadi obat semuanya ini.
Bunga wanita untuk di.
Pada wanita yang kuharap.
Ana sudah lihat beberapa anak yang kakak kasih tahu.
Tolong kamu didik mereka untuk bisa selalu menjaga amanah.
Tidak menjadi pribadi yang dulu saja.
Itu juga sudah suatu amanah.
Dan untuk masalah kepengurusan pesantren.
Saya kira mungkin kita bisa carikan Fatin calon suami.
Fatin memang sudah cukup umur untuk itu.
Aku.
tapi kita harus mencari tempat yang lebih baik
Aku
Aku.
tidak ada yang lebih baik
Aku.
tidak ada yang lebih baik

Aku.

tidak ada yang lebih baik

Lah, mengapa ya?
Mak pala puyeng.
Itu emaknya temen lu.
Ngoceh mulu, segala tembok diomongin.
Sabar kan ada batasnya.
Kalau darah tinggi mak kumat gimana?
Ya udah, ntar apa bilang si Tommy, Mak.
Apa digugulung aja.
Kalau mau ngomong sama Tommy buruan deh.
Suruh Tommy bawa rumahnya.
Nggak pantes dia di sini.
Rumah kita kan kagak ada AC-nya.
Kasih kipas angin, kasih kipas anginnya berdebu.
Kan Tommy sering bantu kita.
Lah ngapa juga kita kagak bantu Tommy, Mak?
Iya sih, Boy.
Kagak salah bantuin temen.
Apalagi Tommy sekarang lagi susah.
Ya udah sabar, my honey.
Endong, endong, endong.
Capek kagak?
Boleh Maya.
Ah, ini enak, Mak.
Siapa yang biasanya menjadi kandidat calon suami perempuan seperti Fatin?
Ada yang tahu?
Ana kasih tahu.
Yang pertama, anak pemilik pesantren.
Yang kedua, pemuda yang mempunyai ilmu tinggi seperti anak.
Yang ketiga, pemuda yang dekat dengan orang tuanya.
Nah, ana di situ sudah ada dua kriteria yang masuk.
Berarti kemungkinan ana lebih besar daripada si Faang tukang onar.
Sekarang tugas ana mendekati Ustadz Beling.
Ada yang bisa saya bantu?
Akhir-akhir ini, ana sering merasa terhantui oleh sebuah pikiran.
Ana sebagai manusia yang berilmu tinggi, ana sering merasa tidak enak hati pada para santri.
Yang selalu meminta, menginginkan ana menjadi pemimpin mereka.
Di satu sisi ada.
Ana tidak ingin membuat hati mereka menjadi kecil.
Karena itu ana ingin bertanya kepada yang lebih tahu.
Apakah syarat untuk menjadi seorang pemimpin sih?
Ente harus tahan lapar.
Aduh, Bang Ustaz.
Kenapa cepet banget sih, Bang Ustadz?
Aneh kan badannya gede, Bang Ustadz.
Ini capek, Bang Ustadz.
Eh, Bang Ustadz.
Kenapa ke sono, Bang Ustadz?
Ada urusan yang lebih penting.
Ini semua mau dibawa ke pasar, Mak?
Saya di pasar tuh ada warung namanya Warung Kejujuran.
Jadi nggak perlu dijagain terus-terusan.
Sekali-kali aja dilihat.
Udah habis apa belum?
Lagian di sana juga ada Apoy.
Kalau gitu saya ikut ke pasar juga ya, Mak.
Lagian saya juga bingung di sini mau ngapain.
Oh, mau ikut ya?